Berikutnya di Ditreskrimum Polda Metro Jaya, Hengki Haryadi dalam konferensi pers yang mengatakan status AG dalam kasus penganiayaan oleh Mario Dandy ditingkatkan dari anak yang berhadapan dengan hukum menjadi anak yang berkonflik dengan hukum.
Ya, jangan sampai kena sakit jantung baru cari pertolongan.
Indonesia memasuki masa transisi dari pandemi ke endemi.
Tapi rata-rata kalau untuk hari-hari biasa dalam kota, luar kota via online paling.
Sheila on Seven tetap nomor satu tapi.
Subjektif, kekhawatiran melarikan diri.
3 ID 6236 dengan tujuan Makassar.
Catatan kritis ya, bahwa debat panggung megah yang namanya debat cawapres itu harus menghadirkan tiga komponen penting ya.
Punya data yang mencengangkan.
Keeping it out of the country for as long as possible.
Kerajinan kerang ini terus menggeliat dan berkembang.
Protokol kesehatan lain juga diterapkan.
Tidak jarang ternyata ada tumor di otak ya.
Tahun udah back to back junior NBA ke Amerika juga.
Dari penampakannya tidak terlihat seperti sate biasanya ditusuk.
Karena setipe, gaya mainnya juga fancy-fancy gitu.
Istilah metaverse di novel ini merujuk pada dunia virtual tiga dimensi.
Untuk orang-orang yang mengalami permasalahan kesehatan mental gitu.
Itu membuat ternyata banyak masyarakat yang menyukai adanya fasilitas ini.
Kita semua bersepakat bahwa.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Jadi memang kalau kita lihat apa ya, trennya juga keadilan itu semakin menjauh dari secara nature ya.
Jika ingin mendapat layanan curhat gratis milik pemerintah.
Keunikan dari hobi memelihara tanaman bonsai dapat dibentuk sesuai keinginan.
Gue Ezra Damara Putra, sampai ketemu di podcast selanjutnya.
Jadi kan begitu banyak yang bisa diselamatkan di sana.
Itu kalau saya bilang dia punya langkah ajaib.
Misalnya kan salah satunya ya gitu.
Jadi pemerintah Belgia mentargetkan 70% warganya divaksin Juli atau Agustus ya.
Goreng burung puyuh hingga garing.
Di bawah Yayasan Pesona Walahar Kreatif, Ubed juga tengah mengembangkan wadah untuk mengekspresikan bakat musik.
Salah orang kali kok.
Dan agendanya itu hanya boleh satu kali satu tahun.
Nah, salah satu area yang bisa dimanfaatkan adalah area panahan ini nih.
Hari ini saya memesan dua ramen, satu yang pedas, satu yang tidak pedas.
Banyak. Ketiadaan jamban sehat, kata dia, juga sangat merugikan kaum perempuan. Pasalnya, buruknya sanitasi.
Olympic kan yang paling tinggi kalau untuk di Olympic number ya gitu.
Kan yang jelek bukan Telegramnya gitu.
Menambah infrastruktur di kawasan wisata Danau Cinta.
Tapi ada di partai yang lain sebenarnya ketujuh-tujuhnya memang nggak maksimal.
yang berstatus daftar pencarian orang atau DPO.
UMKM di sini yang memiliki konveksi maupun produksi-produksi kebutuhan mom and baby ini.
Kita dukung dan kita bantu ia.
Gue suka lari aja gitu deh.
Alias guyup, aman, damai, indah, sejahtera.
Sesampainya di liang utama, arsitektur goa menjamu mata.
Pak Dedy, bagaimana Anda melihat kecelakaan kereta api Probowangi kemarin?
Tapi buat warga ibu kota, sekarang nggak perlu jauh-jauh melipir ke Purwakarta untuk mencicipi kuliner sate yang manis dan gurih ini.
Setiap hari Yusuf berkeliling dari kampung ke kampung menjual es robot.
Nanti belum lagi perebutan ranking dan lain sebagainya itu, Mbak.
Jangan Pak Asumsi jadi diktator di sini.
BPPT dan Basarnas.
Jadi privilege-nya itu aja, oh ini ya jadi atlet gitu.
Sejak rob makin meninggi, Slamet Suroso bisa menjual LPG ukuran 3 kg sebanyak 120 tabung.
Pesawatku terbang ke bulan.
Polisi mengatakan tembakan Bharada Eliezer.
Dan lu main di Limanas tahun lalu itu menurut gue salah satu performance terbaik lu ya.
Robi Sofwan Amin, Banyumas, Jawa Tengah.
Kali ini kita ngundang salah satu pembasket muda perempuan ya.
Bisa belajar musik tradisional Minang.
Akibat bencana banjir yang melanda Kabupaten Demak dan Kudus, Jawa Tengah.
Tapi untungnya mungkin diundur kan jadi.
Namun Rofi tak berada di tempatnya.
Tim Liputan CNN Indonesia, Denpasar, Bali.
Terutama isu-isu internasional global terkait dengan geopolitik juga.
Mau ke salah satu money exchange yang berada di sekitar kompleks Masjid Nabawi.
Atau anak-anak koper pribumi.
Cara masaknya yang masih tradisional membuat ayam panggang ini sayang sekali kalau dilewatkan.
Karena keberadaan patahan aktif di wilayah tersebut.
Makanya untuk bicara perspektif keadilan bagi jemaah tunggu.
Ataupun mengangkat Prabowo pangkat Jenderal Kehormatan pada hari ini.
Karena di dalam program itu tuh sampai kita datengin.
Yang dihuni avatar orang sungguhan.
Buku catatan bukan ia pegang, tetapi disandarkan di lengan kiri.
Perbandingannya itu biasanya sih 50-50 ya, dalam artian.
Mereka menyisikan peserta dari 18 negara.
Tapi dalam berjalannya waktu, nah ini ada hal yang perlu kita kritisi bersama.
Karena masjid ini penuh dengan filosofi.
Semua itu dioperasikan dengan baterai aki 12 volt.
Oh, berarti masih boleh untuk main DBL lah ya berarti?
Itu dalam agama Hindu juga sama, itu satu Tuhan.
Kalau misalkan kondisi perekonomian tidak bisa ditangani dengan baik.
Tapi menurut Ibu kenapa Batuwangi bisa begitu?
Kasus terbaru ini tidak terkait dengan perjalanan ke luar negeri.
Dan lo bersaing dengan gue yang fresh graduate.
Wolbachia ini nggak terlalu efektif gitu.
Kami kembalikan lagi kepada Panglima TNI.
Dan pada akhirnya kita udah bingung bagaimana cara membayarnya.
Terkadang ia juga memberikan sejumlah resep ramuan herbal.
Tapi daerah destinasi itu memang relatif lebih tinggi.
Sebab liburan kali ini Dita dan keluarga berlibur menggunakan transportasi udara.
KRI Nanggala itu seperti apa. Dan kemarin juga.
Ke sana harus tanya-tanya dulu mana PT yang legal, yang terdaftar di Dinas Tenaga Kerja gitu kan. Yang
Itu buku pink nih yang selalu Anda bawa, jangan buat kipas-kipas ya kalau lagi ngantri posyandu.
Nah, nanti kan ada kereta cepat.
Pertama emang yang ngubungin gue itu Budi.
Iya, gue baca lu cewek lu di Amerika katanya ya? Iya, cewek gue di Amerika. Dia
Tapi dia dulu kan ada pilihan main pro, kalau enggak main Kobatama, kalau enggak kerja.
Tapi sampai sekarang kan pneumonia yang didapatkan itu juga sudah sembuh semua gitu. Ya. Nah,
Sampai pelan-pelan memahami.
Other corals to come through.
Tapi sekarang setahu saya itu sudah lumayan banyak gitu kan.
Dengan hanya berbasiskan aplikasi menggunakan telepon pintar ini.
Infeksi virus yang berpotensi mematikan itu.
Saya tidak pernah melihat panggung presidensial debate seperti itu ya.
Ya, truffle charcoal atau bubuk arang.
Kemampuan membatik Mbah Sum didapat secara turun-temurun dari keluarga.
Sehingga pasien harus tetap diobservasi secara ketat.
Yang sebetulnya ada manfaatnya juga.
Sempet sih sekali waktu itu jurnas.
Kita lihat di Ukraina, korban tewas selama 563 hari terjadinya perang ada di angka 900.
PJ juga nggak bisa nahan-nahan kan gitu.
Nah, tapi tentu saja kalau usia 2 tahun ini anak udah stunting,
Sebagai pasta yang cepat dibuat dan bertekstur ringan, memasak spaghetti pomodoro memakan
Dan itu dalam tiga agama Abraham.
Saya pikir apa yang direncanakan.
Putus Baik, Pak Dedi, bagaimana Anda melihat kecelakaan dari kereta api Probowangi kemarin?
Dengan membawa tempat minum dan kantong sampah selama perjalanan.
Selain menjadi makanan khas Pulau Panggang,
Januari 2024, kami mendapat dokumentasi perburuan terenggiling di Kalimantan Barat.
Milik salah satu legenda bulu tangkis nasional Haryanto Arbi ini.
Menjadi forum untuk bicara policy, bukan definisi.
Sedangkan kita hanya 2 bulan ya Pak ya?
Ketua Umum PSSI Muhammad Iriawan berharap.
Yang bisa menjadi pencarian di masa yang akan datang.
Jadi kalau main sama tukang angkot.
Megawati mengaku geram dengan sikap penguasa saat ini yang dinilai seperti penguasa pada masa Orde Baru.
Pernyataan Capres Prabowo Subianto.
Nah, Mbak India, ini di Yogyakarta sedang ada tugas apa?
Holil Anwar yang sudah berjualan es teh jumbo sejak akhir 2021 mengakui penjualannya meningkat drastis beberapa waktu terakhir akibat cuaca panas yang melanda.
Sudah mulai menawarkan beragam topping dan bentuk kekinian seperti topping tiramisu.
Kejadian di Gaza. Karena saat sekarang ini rakyat Israel.
Oke nih, kita ada game sedikit nih untuk nutupin, untuk nutup obrolan kita siang hari ini, kita ada games nih.
Kalau memakai layang, ini hanya kurang lebih 400.
Kamar 4 plus 1, kamar mandi 3 plus 1.
Menurut Survei Nasional Literasi dan Inklusi Keuangan OJK.
Pada saat ikut multi event gitu kan bang?
Ya, misalnya tadi sesuai dengan tema.
Sudah akan punya kendali dan dukungan penuh dari TNI.
Masyarakat suku Baduy sangat patuh terhadap kata-kata tetua dan pemimpin adat.
Di dalam pen areanya sih.
Mochi pada umumnya berbahan dasar beras ketan yang ditambahkan dengan beberapa campuran.
Di wilayah setingkat desa hingga kecamatan.
Rumah Linaya adalah hasil desain perusahaan arsitektur Delusion yang berbasis di Tangerang.
Oke, karena kan kita tidak hanya berburu rasa tapi juga berburu waktu ya Bu ya.
Yang menjadi kota pusat pertumbuhan.
Ngotorin, bau ya.
To translate in any cultural, political.
Kali ini, saya dan anak-anak ini akan menjajal permainan anak nagari yang lain nih.
SMA ini pindah Surabaya. SMA semester 2 itu baru pindah Surabaya. Oke, oke, menarik, menarik. Semester 2 tuh kelas 10 atau
Sebenarnya daripada wisuda mendingan promnya yang gue tunggu-tunggu.
Coba lu mungkin ada sedikit ini, Bu.
Dan Elon Musk ini juga ditunggu tunggu ya oleh banyak pihak.
Tapi ngomongin kehidupan basket tuh sebenarnya kan cukup bagus juga lah ya di SMA.
Ini akan cenderung menyebabkan dana asing bergerak ke pasar kita.
Dan juga yang paling menentukan adalah faktor sosial.
Yang akan merangkul banyak parpol itu akan dilakukan lagi kan untuk menjamin bahwa program-program yang berjalan itu tidak ada gangguan di parlemen.
Dan kondisi itu artinya potensi.
Ya, jadi memang pilegnya tidak seperti yang disampaikan oleh exit poll.
Sebab lawan debat itu teman berpikir, mencari solusi.
Cita Buana tuh si Atwell sama si Azriel ya kan?
Oke, Mas Umam, saya ingin garis bawahi ya.
Kelebihan setrika uap adalah bisa memangkas waktu dalam menyetrika karena uap air yang dihasilkan.
Kan menurut saya ini sudah pernah kita bahas.
Semuanya lengkap ada di Kopi Canaya yang proses dari geotermal ini.
Tinggal di London, di Inggris, khususnya di London.
Antara lain Gelora Bung Karno, Jakarta.
Akhirnya berhasil membuat komik tentang sejarah dan legenda tentang berdirinya Kabupaten Banyumas.
Ketika Rasulullah mendapati seseorang.
Sudah dapat makanan pembuka, kini saatnya menikmati makanan berat.
Karena kan berjualan online dengan offline beda.
Yakni penegakan hukum, demokrasi, dan hak asasi manusia.
Di daerah sini kan tanaman nanas banyak.
Misalnya itu dari kemudian tadi olahraga gitu ya.
Memasuki kawasan wisata ini, pengunjung diajak bersantai di beanbag atau kursi aneka warna.
Kemudian dibuat didesain lebih modern lagi.
Yang posisinya ada di ujung belakang saya sana, belum bisa dilihat dari sini karena jaraknya cukup jauh.
Dan saya menerima Rasulullah sebagai utusan, sebagai messenger, kalau dalam bahasa Inggrisnya sebagai rasul.
Yang menjadi ciri khas membedakan dengan negara-negara Asia lain.
Seporsi ketupat dengan lauk dibanderol mulai dari Rp12.000 hingga Rp25.000.
Karena terakhir gue main 5 lawan 5 yang bener-bener apa?
Terapinya lagi nggak jalan gara-gara corona.
Itu mungkin kalangan terbatas aja.
Penanganan limbah pasca konsumsi bukan merupakan tugas satu atau dua orang saja.
Jadi kita itu kalau di situ tuh di Banjar dulu tuh ada liga juga.
Pada saat berusia 7 tahun, ia, ibunya, dan saudara perempuannya.
Di Jalan Karawitan Kota Bandung misalnya, terdapat pedagang combro dan misro.
Di antaranya vitamin A, B, C, juga kalium, kalsium, dan fosfor.
Dan jadinya mahasiswa mahasiswa asing pun banyak yang akhirnya mengikuti flow seperti itu gitu.
Bang Dasko, ada kekhawatiran ya.
Sop Karebosi ini merupakan cabang dari Makassar yang sudah berjualan sejak 1968 di kawasan lapangan Karebosi.
Untuk di Pulau Jawa berkisar 4 hingga 7 ribu rupiah per 1,5 liter atau berkisar 1,3 kilogram.
Sudah pastilah kita kebanyakan tidak sekuat mereka.
Karena memang cukup beresiko ketika kondisi inflasi tinggi.
Kemudian juga pertumbuhan ekonomi di mana.
Opinion atau kontrol terhadap check and balances jalannya pemerintahan itu hanya PDIP.
Meski begitu, musim panen membuat stok mangga podang berlimpah.
Tuang atau cetak tekan atau teknik putar.
Nah, melalui proses tersebut, penjurian merupakan salah satu bagian yang sangat amat penting.
Pembuatan choux au craquelin atau sus ala Prancis.
Itu kadang-kadang tidak mau.
Sejauh ini itu aja sih. Jadi ada bantuan dari pemerintah.
Ya, nah, makanya kita sebut second opinion.
Dia tentu punya kerentanan nih untuk mengalami gangguan jiwa.
Setuju atau nggak setuju?
Ada KTP misalnya.
Kan sempet di Persipura juga kan?
Ya kita harapkan ya pemimpin-pemimpin nanti.
Ya ora ora, nggak bisa.
Jadi perlu saya sampaikan.
Kalau misalnya maskernya nggak cocok atau apa, kayak in the morning muka aku bakal langsung break out atau apa.
Healing sejenak di Sarasah Murai mengembalikan energi saya.
Ini ada yang bilang pihak sekolah, pihak orang tua segala macam itu.
Tempurung kelapa merupakan limbah sisa kelapa yang telah diambil daging dan airnya.
Nuansa tradisional masih terasa kental.
Ini dikasih ke ibunya terus ngomong, "Bu, bikinin jadi tas." Nah,
Di mana pada awalnya memang tidak sama sekali membutuhkan dana APBN.
Itu memang memarkirkan kendaraannya di area bandara.
Tada, lumpia buatan saya nih tadi.
Itu seberapa penting sih sebetulnya, Des, kalau menurut lo?
Oke, ini statement kedua langsung. Gimana, gimana? Setuju nggak?
Banyak sekali pekerjaan yang muncul untuk mensupport itu ya kan.
Mungkin anak-anak kecil juga jadi tereksplor dan teredukasi lagi.
Kurang prioritas itu bisa jadi dicoret.
Wah, itu, waduh, itu bingung tuh gue milihnya tuh gimana tuh.
Praktik tidak hanya dengan bimbingan guru, namun juga berhubungan langsung dengan industri.
Itu lintas sektor gitu ya.
Ini tetap harus mewajibkan itu harus.
Sampai saat ini jantung dikatakan yang bukan genetik.
Yang PHK besar-besaran di Bogor.
Jadi justru klub aku waktu itu didatengin salah satu klub profesional.
Gitu ya. Kalau sudah di sosial media khawatirnya nanti orang lain malah tahu.
Triwulan pertumbuhan dari BPS konsumsi rumah tangga di triwulan 4 2023 ini tumbuh 4,47%.
Berikut ini laporan tentang hal tersebut yang disusun oleh Deborah Cork untuk SBS News.
Ayam ingkung are ini seperti apa.
Dia kan Borneo juga tuh kalau nggak salah tuh.
Aktivitas penambangan pasir yang dilakukan.
Seluruh berkas yang dikirim sebagai rekomendasi pencairan tidak bisa ditindaklanjuti lagi.
Jadi setelah aku mendapatkan informasi, aku olah kembali untuk bisa aku telaah lebih dalam.
Ini yang menarik kalau kita bicara mengenai data Tiongkok nih Pak.
Warung Mbah Sirep ini sudah buka sejak satu dekade lalu.
Tapi memperlambat konsumsi ketika Ramadan dan menjelang Lebaran gitu.
1000 sus. 1000 sus dalam sehari? Iya.
Amandemen tersebut, yang prinsipnya didukung oleh pihak oposisi.
Terus bagaimana sih cara kerja partai-partainya, dan aku lebih untuk mengolah pikiran lagi.
Catatan waktu yang membuatnya berhak meraih medali perak bagi kontingen Merah Putih.
Setelah difermentasi, starter SCOBY tersebut akan menghasilkan anak berupa SCOBY muda yang mengambang di permukaan wadah.
Apakah memang tidak ada pendampingan dari pihak universitas, pihak kampus agar semacam asistensi?
Nah, tapi nggak jauh beda sih, sekarang udah mulai normal lagi.
Kita akan bersama dengan Panglima TNI dan Kepala Staf.
Tidak langsung itu juga berdampak pada kesehatan kita.
Kemudian muncullah Kodrat dengan teasernya, dengan trailernya yang buat saya pribadi, buat saya personal ini cukup menjanjikan.
Nah, kesuksesan investasi itu harus kombinasi dari semua produk tersebut gitu.
Justru ada sisi baiknya sih. Jadi kayak menaikkan engagement kita juga. Jadi
Desain interior teras Santorini yang unik.
Gitu bedanya, kayak entah aku tinggi duluan, aku apa, jerawatan duluan, dan kayak menstruasi duluan. Iya, atau menstruasi duluan.
Ada yang bilang sangat penting sekali termasuk di kalangan para pemuda-pemudi agar di masa tuanya sehat.
Terus ada Fernando mungkin dari.
Nah, bagaimana Anda melihat penantian data global terutama terkait dengan bagaimana PMI di Tiongkok?
Keputusan pemerintah nomor 26 tahun 2023 ini adalah bentuk greenwashing.
Sudah bergabung bersama kami malam hari ini ada Dirjen Perkeretaapian Kemenhub, M. Rizal Wasal.
Oke, akan melihat apa yang terjadi begitu ya pasca rapat dengar pendapat.
Di dekat mimbar tersimpan sepiring pasir yang konon berasal dari tanah Mekah.
Kalau lempar, tendang itu juga mereka punya cara tersendiri.
Sebagai olahraga endurance yang membutuhkan daya tahan dan stamina tinggi,
Udah limpas 5 tahun posisinya. Ya. Nah, udah. Betul.
Keseluruhan itu pengajaran bahasa.
Jadi 2021 ini kontraknya itu sekitar 21 miliar, Pak.
Tenang, cukup bayar Rp20.000 saja.

Masyarakat masih menjaga orisinalitas produk asli bumi Kanekes.
Minuman latte ini merupakan campuran jahe, kunyit, kayu manis, dan susu.
Kalau menurut saya batan aturan hukum, hukum adat gitu ya.
Tadi juga disampaikan oleh pihak dari Istana Kepresidenan bahwa data-data umum begitu.
Kisaran harganya bervariasi, mulai dari Rp20.000 hingga Rp100.000, tergantung ukuran dan jenisnya.
Ya, ini benar banget ya, pemandangan langka di hari Selasa pagi sangat lengang di Bundaran HI.
Pun juga jadi pengikatnya pun semua terata.
Kadang ada telat oli, menyebabkan kompresi bocor atau nggak bisa nutup klep.
Tapi kalau hidungnya enggak basah berarti sedang sakit.
Namun ternyata gerakannya direspon positif oleh teman-temannya yang ikut berdonasi untuk membagikan nasi kotak.
Kalau orang Todolo memakai meletakkan sirih pinang, bahkan mempunyai sesajen.
Ya begitulah, ini satu karpet aja udah terasa ya.
Emas itu levelnya mau perhiasan ataupun logam mulia.
Upayakan salah satunya supaya tadi.
Namun terkadang hal ini juga menjadi dilema bagi Abdul.
Instalasi garasi ataupun pedok. Lalu kemudian tanggal 17 Maret 2022 atau tepatnya pada hari Kamis, para pembalap akan melakukan familiarisasi lintasan sirkuit.
Ngomongin AI dan lain-lain.
Ruang tunggu di Pool Pasteur ini terasa cukup sesak, khususnya di jam sibuk.
Sukses juga kok di F&B-nya.
Mengajukan satu nama yang membuat kemudian pembahasan ini.
Jadi saya coba jual waktu itu donat kentang.
Terutama teman-teman pengusaha yang memang.
Menikmati angkringan bisa menjadi pilihan Anda ketika berbuka puasa kalau bingung.
Sehingga per lembar kain batik kelas premium Jawa Timur dijual mulai harga Rp1.250.000.
Terus kemudian kalau kita lihat, kita kan konsumsinya cukup besar ya, sekian 50% dari PDB gitu kan.
Gempa seperti di Cianjur, kemudian di Sester.
Juga bisa sepenuhnya terdigitalisasi seperti itu.
Menurut pengguna jasa, Nabila, tarif yang ditawarkan sepadan dengan pelayanan yang didapatkan.
Iya, kan kita kan melakukan selain memang quick count yang dilakukan oleh beberapa lembaga survei, kan kita juga melakukan kerjasama untuk quick count.
Kita saling berkomunikasi di situ.
Dan bekerja sama melalui LPE ini.
Direktur Hubungan Kerja dan Pengupahan Kemnaker.
Komisi Pemilihan Umum menetapkan pasangan calon presiden dan wakil presiden nomor urut 2, Prabowo Gibran, sebagai paslon peraih suara terbanyak pada Pilpres 2024.
Sehingga Anda bisa membayangkan bagaimana peristiwa itu pada Sabtu 4 Desember itu terjadi.
Terus waktunya juga lumayan lama, butuh energi banyak.
Di sini misoa diperiksa apakah ada yang lengket satu dengan yang lainnya.
Dan kita harus membuat rumah baru gitu.
Tapi pas ketika lo.
Sepertinya investor asing ini melihat kinerjanya baik.
Fatah mematok tarif Rp100.000 saja.
Belum lagi waktunya di perjalanan kita kan nggak ada yang tahu.
Kemungkinan dalam 2 hari ini akan bertambah.
Marah kan, kenapa sih kemarin?
Kita lagi ngumpul di pesantren Tegalrejo, Magelang.
Apinya karena saya mau masukin si kuning telurnya nih.
Nantinya, skema pembiayaan akan dilakukan dengan skema kerjasama pemerintah dengan badan usaha.
Menurut gue udah paling nyaman ya.
Saya belum tahu dan saya juga belum.
Kim menyoroti salah satu pasal yang dinilai mencampuri urusan rumah tangga antara orang dewasa.
Ngelihat ada peluang di sana, jadi makanya bisnis kinesio itu kan.
Yudi Yudawan, Devi Fitriani, Jakarta.
Untuk saat ini pemerintah daerah tadi pagi sudah ada menyalurkan menurut
Ayo ikuti perjalanan saya untuk melihat bagaimana para ahli patah tulang ini bekerja di Desa Cimande, Kabupaten Bogor, Jawa Barat.
Kegiatan belajar, pengajian, dan kemasyarakatan yang lainnya.
Cuman ya mereka ya serius gitu loh untuk bangun timnya.
Walaupun bukan buatan sih, bantuin.
Tanujaya jemput, ajakin makan malam.
Gambarnya tuh garis-garis gitu loh.
Walaupun udah negatif juga tetap harus.
Gig economy yang bertujuan untuk mengurangi praktik tidak aman yang menyebabkan kematian.
Will, tapi semenjak siapa pelatih yang sempet waktu itu meninggal tuh, gue lupa.
Sebenarnya adalah investasi yang baik ya.
Jenis kerang yang biasa digunakan.
Aduh, UAS. Kita kangen UAS, Bo ya.
Tentu saja, semuanya tidak untuk ditiru.
Jadi selalu ada tantangan-tantangan baru.
Sebagai media atau sarana.
Dan bagaimana budaya dan juga kebiasaan saat Ramadan warga lokal di Turki?
68 ribu kendaraan dan rekayasa one way lokal.
Tapi Mas Edi, kami juga mendengar ya bahwa Pak Erick Thohir terus berstrategi, bermanuver, melobi.
Ya kan, di tahun itu saya sempat main tapi kita kalah waktu itu kita itu.
Ya, sekalian.
Kalau akan pergi ke luar negeri, carilah perusahaan yang resmi.
Kalau sekarang kondisinya kita lihat bahwa di jalur Gaza, di tepi barat dan sebagainya.
Berarti ada dari orang-orang junior NBA ya, yang maksudnya yang milih pemain-pemain.
Kompol D kini ditempatkan di penempatan khusus Patsus.
Kemudian juga PDB yang disumbangkan oleh Jakarta.
Demi mewujudkan keinginannya tersebut, JJ harus rela merogoh uang dari kantongnya hingga 50 juta rupiah.
Hingga penggunaan media sosial.
Ada pada kelompok yang paling lemah daya tahan tubuhnya.
Sangat penting karena jantung organ tubuh yang sangat penting.
Pada setiap pilkada, sekarang nggak ada lagi yang gitu-gitu.
Sehingga binatang pengelolanya tidak lagi berusia hal itu.
Jadi masyarakat umum bisa mengetahui proses persidangan tadi.
membentuk kumpulan dot id yang bergerak bersama sebuah aplikasi lokal bersama sebuah aplikasi lokal bersama sebuah aplikasi lokal
Jadi kalau misalnya kamu mengkonsumsi bakmi dengan nasi,
Yang kita bentuk memang untuk pengusahaan.
Yakni batik pesisiran dan batik keratonan.
Kemarin terakhir 569 ribu ton.
Dari dianya sendiri mungkin, tapi nggak menurun sih.
Dan untuk penghitungan atau rekapitulasi penghitungan suara setelah 14.15 akan melanjutkan dari tanggal 15 Februari ke tanggal 20 Maret.
Itu dulu namanya dulu tuh Citra.
Maka keran air akan otomatis mengisi selama 15 detik.
Kemudian kurangnya perhatian dan komitmen pemerintah daerah yang berujung pada infrastruktur dan sumber daya manusia yang tidak mencukupi.
Tapi pemilih pemula juga masuk pada kategori pensiunan aparatur TNI dan Polri yang awalnya kan secara undang-undang tidak boleh memilih.
Ini kan tentunya masih dalam tahapan untuk digodok ya, belum final gitu.
Itu malah kesempatan bagus sebetulnya. Jadi sebelum dia makan bisa makan sendiri.
Sampai dua kereta lewat tuh yang dari Bekasi tuh.
Hamas akan melakukan tindakan-tindakan yang
Berapa lama? Karena satu.
Akan tetapi Putri Candrawati terbangun dan kaget sambil berteriak.
Pertanian yang bersih, pertanian yang modern.
Kepada Asia Confederationnya.
Apalagi membentuknya menjadi aneka kerajinan. Hahaha.
Tapi saya bersyukur akhirnya saya bisa mendapatkan perspektif dengan mata kepala saya sendiri.
Sejumlah ruas jalan menuju lapangan Niti Mandala Renon ditutup.
Sehingga peningkatan kecepatan kereta api jalur existing hingga 160 km per jam.
Lalu bisnis esensial dan family reunion.
Memang dari si yang bersangkutannya tidak merasa pesan.
Sukses semua dengan semua rencananya.
Dan menolak kesialan atau menolak bala.
Jadi dari hari ke hari ke hari, tetapi kasus monkeypox ini kan sebagian besar itu sembuh sendiri, Mbak.
Kemunculan masalah parkir kendaraan bermotor tentunya juga tidak terlepas.
Jadi soal-soal cedera lu tadi, berarti gimana Jasmine soal lu untuk bangkitin semangat lu untuk keep?
Jadi pokoknya kalau di under basket.
Kalau di Turki hanya beberapa jenis makanan saja yang khas bulan Ramadan.
PJ juara kan udah selama 26 tahun gak juara.
Jadi ada dari anggaran pemerintah maupun dari masing-masing calon legislatif maupun calon presiden itu sendiri.
Dalam pengembangan AI sekarang ya.
Kita akan bedah dari sisi kemudian infrastruktur yang ada di jalan raya.
Dan kenapa sampai pas ketika kelas 2 SMP itu tambah lagi kan? Iya.
Yakni dengan memutar-mutar pasta hingga ukurannya cukup untuk satu kali gigitan.
Nih kelihatan cumi dan telurnya melimpah.
Ya, inilah sosok tersebut.
Dalam hal ini adalah prajurit, kemudian alutsistanya.
Sawah berlumpur paling cocok untuk bermain pacu upiah.
Yang mengatur fase kapan seseorang ditetapkan sebagai tersangka.
Wah, itu gue rasanya.
Hilangnya kontak antara unsur-unsur.
Berarti sudah akrab banjir dari dulu ya?
Penontonnya tuh kasih semangat ke aku waktu itu untuk main. Kayak aneh aja gitu. Jadi dapat minute play 3.
Kalimat-kalimat yang cantik.
Roti ini, butter sugar ini dengan
Syasha dan juga Syarah, kembali ke studio.
Kita sudah banyak diskusi dan banyak aspirasi.
Terus yang waktu SD itu kenapa akhirnya lu pengen main basket tuh gara-gara apa tuh dulu? Pas lagi ngapain tuh?
Makanya gue kayak udah enak nih, gak ada beban sama sekali.
Populasi penduduk asli Australia yang kaya dengan keanekaragaman.
Nah, ini ibu sendiri percaya nggak ada hal-hal mistis nih di permainan ini?
Terus kalau kita lari, kalau di mungkin di beberapa tempat.
Coba koordinasi dengan Dinas Tenaga Kerja.
Iya, biasanya langsung tiba-tiba biasanya kalau latihan PON-nya duluan kan.
Dan sedangkan untuk PLTSA Benowo Unit 2 sebesar 28.762.890 kWh.
Ya, dari 3 kali juara nih, Dok.
Untuk makan di tempat lele yang digorengnya dua kali.
Sehingga ini benar-benar bisa membangun perspektif keadilan.
Eh, tapi kalau si siapa Ko Riki berarti tahun lalu, tahun sebelum lu?
Perubahan iklim tersebut menjadi penyebabnya dan juga tidak hanya menyebabkan krisis air.
Ya, kita memahami ekologi sosialnya.
Dan 5 lainnya merupakan pasien yang memiliki penyakit bawaan atau komorbid.
Bisa terdeteksi adanya bibit siklon.
Saya tuh kelas 5 SD lah dulu ya.
Jadi seperti sudah punya nilai plus sendiri gitu.
Tapi rasa sate yang nikmat harus dibayar dengan perjuangan selama proses memasak.
Itu terbukti secara meyakinkan.
Tentu sulit mencari sumber energi listrik.
Jadi dari awal sekali saya buka di tahun 2015 itu penjualannya masih sedikit ya biasa, karena banyak orang yang masih belum kenal.
Kita ingat juga bahwa di Pilkada DKI.
Tenggorok ya, terutama di dunia THT itu sudah lama sekali.
Untuk kelima outlet miliknya mencapai 27 hingga 30% dari omset per bulan.
Menurutnya, pelajaran-pelajaran dasar tak banyak didapat anak-anak.
Pembuat film First Nation, Rachel Perkins, juga sangat bersemangat.
Tapi untuk yang partainya bagaimana nih, Da?
Seperti keluarga atau teman dekat.
Karena infrastrukturnya lebih dari daerah-daerah lain.
Namun senyuman tersebut harus didasari dengan
Terus juga kemauan keras untuk menang.
Jadi daerah-daerah yang interaksi keras atau berinteraksi sering di dalam Jabodetabek itu memang harus punya jalur komunikasi yang khusus.
Doain aja supaya pemain-pemain ini semua dalam kondisi yang sehat.
Sehingga vaksinnya juga harus dirubah.
Tadi kita dibantu oleh dari pihak DVI, dalam ini Bu Kabid Dokkes juga sudah langsung standby di sini.
Atau izin edar dari Kementerian Kesehatan.
Karena sebelumnya kan kita leading di kawasan Asia Tenggara.
Baik, kalau harapan skornya seperti apa gambarannya, prediksi Anda, Bung Joy?
Tidak hanya kita melaksanakan upacara semata.
Di dalam negeri, laju inflasi semakin tinggi. Belum lagi kondisi nilai tukar rupiah yang melemah, bahkan hampir ke level Rp15.000.
Persoalan yang muncul mulai dari ketidakpatuhan terhadap petunjuk teknis tata laksana TPA.
Sekarang saya tertarik mencoba camilan manis.
Dianjurkan sarapan terlebih dahulu.
Nah, ini dia nih yang akhirnya nanti menggulung, menggulung, menggulung.
Angka tidak sah itu misalnya Jawa Timur 13%, Jawa Tengah, Jawa Barat 11%.
Yang mengharuskan seseorang itu untuk puasa.
Tapi memang kita ini selaras dengan apa yang terjadi di dalam dunia internasional.
Meskipun ini juga salah satu, semoga ini menjadi informasi yang sangat baik saya rasa.
Salah satu aturan itu adalah larangan penggunaan teknologi dan pendidikan formal.
Walaupun kemarin secara masif terjadi pergerakan mobilitas penduduk.
Ya, spiritualitas itu berarti.
Menjadi alasannya untuk mengembangkan usaha ekowisata di lokasi seluas hampir 1 hektar ini.
Klub yang akan terdegradasi lolos.
Syukur-syukur jadi 66 gitu kira-kira gitu kan gitu.
Target marketnya adalah generasi Z dan Y gitu.
Pemilihan itu juga promosi degradasi sebetulnya.
Kita menemukan bahwa masih ada.
PSSI kini merilis maskot untuk Piala Dunia U20 tahun 2022.
Sisa tinja di sungai akan mengenangi rumah.
Yang ya tugasnya memang untuk menjaga
Maut masih terus dilakukan petugas.
Setelah dipastikan ketebalannya, craquelin kemudian dicetak bulat dengan diameter 5 cm.
Anda melihatnya bagaimana? Apakah ada aturan yang mungkin diduga dilarang?
Juara apa sih? Pernah, kenapa?
Ya berarti lu itu masuk Jets itu umur 14 dan gue lihat di Instagram lu tuh, di postingan pertama lu di Instagram lu emang lu ini juga sempet tanding juga sama Saverius ya?
Lalu patuhi peraturan dan standar keamanan yang ada.
Changes. 87% of taxpayers.
Sudah bersama saya melalui sambungan Zoom Arief Prasetyo Adi, Kepala Badan Pangan Nasional.
Kedua jalur ini sudah bisa diselesaikan.
Dan perspektif kita tentang banyak.
Tidak keluar kota. Hanya di Jakarta saja, tepatnya di Blok M yang ada di belakang saya tempat bermain.
Dibutuhkan, bahkan kita dari jauh-jauh hari kita sudah siapkan akses apa.
Jadi saat ini kita sudah memenuhi semua SPM.
Sehingga dalam kondisi inflasi yang relatif cukup stabil ya.
Tetapi kan itu disaring di pelabuhan.
Di Tiongkok ini cukup penting gitu.
Pak Andika, banyak yang penasaran juga sebenarnya.
Walaupun saya melihat ini kan sebenarnya masih ada kemungkinan ini tidak berlanjut gitu.
Kendati mengaku belum pernah mendapatkan sosialisasi secara resmi terkait pemilu,
Kalau mau pesen ya sekarang udah pindah ke Daci gitu.
Buka mulai pukul 9 pagi hingga 6 petang.
Namun ada juga yang sampai kawasan Sunter, Jakarta Utara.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
Iya, pengen juga kuliah di luar negeri.
Kenapa Pak Bas itu jadi CDM Asian Games.
Walaupun tetap yang paling dominan, artinya prevalensi tertinggi.
Daniel Wenas waktu di PJ berarti.
Di tempat yang lebih mudah diakses.
Dan zaman di era modern.
Kemarin gue baca, kayaknya yang gue baca sih ya, di main basket yang NSA sih katanya bakal ada penyesuaian gaji.
Apakah adonan dawet ayu sudah siap cetak.
Karena dari jauh itu udah langsung temanya kelihatan pink semua.
Dan ini adalah mantan pemimpin Bulog di Pinrang merasa dia ditipu ya oleh rekannya.
Selain itu, kepolisian akan menerjunkan 60 personel untuk mengatur dan mengawasi pengalihan lintasan ini 24 jam sehari.
Dari Polri, TNI, BPBD, Pelindo, dan Balai Besar Wilayah Sungai Pemali Juwana.
Tergantung dengan berat badan hewan.
Sama coklatnya juga terasa banget.
Kita akan membahas hal ini dengan Ujang Komarudin, pengamat politik Universitas Al-Azhar Indonesia.
Mah kayaknya udah gak ini nih, udah gak bisa kuliah di sana.
Jadi satu ruangan ini, even sampai di atas aja itu tuh cahaya masuk gitu.
Pastikan Anda menghindari makanan-makanan yang memiliki kadar asam yang tinggi. Kemudian yang
Yang bakal bersaing ketat menghuni posisi teratas grup ini.
Tiger Mom itu bagi ibu-ibu yang mereka sangat ambisius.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
Aja, ketegangan aja. Tapi film.
Tapi setelah saya berbicara dengan Presiden Zelensky selama 1,5 jam, memang ruang itu masih sulit.
Ada Vino Gebastian, ada Marsha Timothy, ada Maudy Efrosina.
Terdapat beragam makanan yang disajikan dengan wadah makan yang menarik.
Tahun 2008 itu sudah ada peraturan pemerintah untuk wajib belajar 9 tahun.
Desember lalu lantaran menggunakan singkatan yang tidak umum. Di debat cawapres kedua, Minggu
Memiliki badan usaha yang diharapkan bisa lincah, istilahnya agile.
Katanya salah satu tantangan di sini nih.
Oleh Bapak Presiden melalui komunikasi publik.
Yaitu program pembangunan dan pemberdayaan masyarakat.
Padahal kan banyak sekali anak-anak muda.
Badan Layanan Umum Daerah atau BLUD sejak Maret.
Dia dilanjutkan pemeriksaannya kepada psikolog atau psikiater.
Nah, di minggu ini diperkirakan juga akan kembali rilis perbankan perbankan big cap seperti Bank Mandiri dan Bank BRI.
Nanti masuk melalui perpipaan di atas.
Karena menyesuaikan juga dengan kenaikan harga, baik tadi harga sewa, kemudian harga makanan, dan juga harga transportasi.
Umumnya, tumor merupakan istilah munculnya benjolan pada tubuh.
Sudah bergabung bersama daring dengan kami ada Bung Anton Sanjoyo.
Agar kemudian tidak ada lagi kemudian ledakan ledakan di daerah yang lain gitu, ledakan ledakan kasusnya.
Kenapa tidak sedikit masyarakat Indonesia yang mudah terjebak?
Jakarta sih? Waktu itu.

Protected, and we were not expecting to see this much of plastics.
Kalau saya merasa nggak nyaman, merasa selalu sakit, jadinya malas keluar, malas bersosialisasi dan sebagainya.
Tapi justru persoalannya kan malah yang bersangkutan menjadi.
Kucing, anjing, dan hewan eksotis seperti reptil, ikan, burung, hingga hamster.
Sebelum dia jatuh dalam kondisi sakit ya.
Nah itu saya kira itu jauh lebih besar ketimbang pilpres putaran kedua.
Dan ini sudah terasa trennya sudah mulai menurun dari 3 sampai 5 hari yang lalu.
Selangkah lagi kayak siapa ya? Kemarin kita ngobrol juga 24 siapa ya, Chen ya?
Makanya ketika kemarin nampak entah tidak kurang cepat.
Nah, kalau misalnya kita misalnya sudah dapat lampu hijau dari pemerintah untuk menggunakan.
Jadi kalau kita melihat definisi dari resesi itu sendiri, ya, resesi itu kan sebenarnya pertumbuhan negatif.
Nah, tapi kan memang biasanya kan lembaga survei pasti tadi di 80% sudah berani juga mendeklar kan.
Dia pilih anggota parlemennya dari Republik.
Untuk tetap tidak menaikkan suku bunga jelang pergantian tahun.
Pelajaran yang sangat mahal itu buat kita.
Naiknya gaji PNS tiba-tiba, gaji pensiunan, kemudian ada aparat desa dan seterusnya.
Sekarang saya akan melanjutkan perjalanan menelusuri jalur Pantura.
Mungkin karena tidak terbiasa dilakukan di dalam rumah.
Jadi gue bisa main bola kaki, bisa sepak bola, terus basket, dan bulu tangkis sih sebenarnya.
Di Unpar tuh lagi jelek jeleknya basket.
Baik ke puskesmas, ke dokter umum, atau ke dokter spesialis, atau ke rumah sakit khusus.
Ya, ini yang perlu kita tampung juga.
Kemudian salah satu yang kemudian dia juga pernah tugas di Timor Leste, kemudian juga pernah di Papua.
Dengan senantiasa bersyukur atas segala
Kedisiplinan adalah harga mati.
Kalau saya lihat di belakang Anda masih terjadi genangan air di sana. Silakan dengan laporan Anda.
Nah, itu betul betul angkanya terus kita upayakan kita bisa pertahankan minimal dengan rentang waktu tertentu, misalnya 6 bulan.
Kebiasaan mengolah makanan dengan terigu dan menggorengnya adalah kebiasaan bangsa Portugis.
Jangan sekali-sekali crossover depan dia deh, pasti di steal.
Salah satu kriteria penilaian adalah efisiensi bahan bakar.
Kehadiran virus itu menjangkiti Thai Batson.
Saya kaitkan dengan putusan pra peradilan.
Tapi sesudah itu market Indonesia cukup bagus gitu ya.
Ya mungkin tadinya saya tidak mengerti tentang kelistrikan gitu ya.
Nah, perjalanan luar angkasa ini dilakukan menggunakan pesawat ruang angkasa atau roket New Shepard.
Selain itu, wilayah administratif khusus Tiongkok ini juga dianggap sebagai surga bagi penggemar belanja dan penikmat kuliner.
Periksalah kendaraan baik secara mandiri atau
MKMK. Ini Majelis Kehormatan MK sudah menemukan banyak sekali masalah mulai dari prosedur hingga cara pengambilan keputusan atas perkara nomor 90 tentang batas usia capres-cawapres.
Ketika dibahas hal hal tersebut ya, bagaimana etikanya ya, Anies Baswedan justru menyerang Pak Prabowo secara personal dalam debat Pilpres.
Sebab telur, ikan, ayam, dan sebagainya itu melimpah ruah di tanah air kita.
And then dia perlu penambahan kapasitas.
Baik, apakah hubungan transaksi keuangan seperti pembiayaan berbasis financial teknologi SVB ini terhadap keuangan Indonesia sangat kecil atau tidak signifikan?
Ngasih coke, kasih tahu gimana cara nge-lead yang bener.
Pada akhir bulan Agustus mendatang.
Sekarang kita ini Chen, biasa lah Chen, kita mau main games lah sedikit-sedikit ya Chen.
Lembut seperti sayap-sayap lebah, menyimbolkan kepribadian suku Dayak Lebo.
Selain dendeng sapi, ia juga memproduksi dendeng paru, dendeng belut,
Ini sudah tahun ke-6 Marcella membuat bakpao dengan karakter unik.
Semuanya ingin memberikan kontribusi yang begitu positif bagi bangsa dan negara.
Jadi kalau pakai insulin jangan berani makan dulu, jadi suntik dulu baru di ini makan.
Lain halnya dengan pengguna TikTok @tegisupivi.
Bilang gitu. Akhirnya gue bilang, udahlah 75% gue ambil aja lah. Akhirnya gue buang tuh. Unpad gue buang. Unpad.
Sehingga konsumsi akan meningkat.
Karena sebenarnya kalau dari karakter apa ya, kita.
Jadi cukup inilah, cukup bertemulah antara sumber gasnya dan demand pelanggannya.
Bahkan angkatan gue waktu itu sampai 20 pemain gitu kan. Jadi kalau misalnya mau tanding kan 12 aja di bawah kan, 12.
Apalagi melihat kelegaan orang tua pekerja migran.
Beberapa bagian dari masjid, khususnya tiang penyangga utama,
Oh ya, jangan lupa semprotkan pewangi agar karpet harum serta nyaman ketika digunakan.
Sudah ada produser lapangan CNN Indonesia, Damar Sinuko.
Kemudian ada yang tidak bersedia.
Nah, kalau menurut Mas Ruby, mungkin nggak sih mata rantai ini diputus seperti ini agar tidak terjadi lagi di kemudian hari?
Pak Usman, kalau kita kembali mengenai tamu undangan.
Artinya 29 kali atau 29 bulan berturut-turut kita surplus.
Indonesia Exim Bank itu bisa hadir.
Yang tentunya ada informasi bahwa efikasi ini semakin menurun.
Apakah ini secara signifikan akan berpengaruh selain tadi ada.
Bagaimana, apa apa saja strategi untuk mengendalikan banjir dan kira kira bagaimana ini ke depan supaya banjir ini tidak terjadi lagi?
Kembali diadakan setelah 2 tahun ditiadakan karena pandemi COVID-19.
Parkir merupakan suatu hal penting bagi pemilik kendaraan.
Tangguh dan lincah bermanuver.
Laporan-laporan tersebut kita terima dan kita verifikasi.
Mulai 10 Agustus 2021 seiring capaian vaksinasi sebesar 64%.
Karena memang di setiap pertandingan gamenya selalu ketat gitu.
Demi mempercepat target vaksinasi dan memastikan seluruh vaksin COVID-19.
Yang paling sering berkolaborasi dengan Suparno adalah tim Satgas Naturalisasi Sungai Ciliwung, Kota Bogor.
Tidak ada beban kalau dari rumah, apalagi suami udah almarhum gitu.
Alasannya, bila ada pakaian yang mudah luntur, pakaian putih akan rusak dan tentu pihak laundry yang harus menggantinya.
Jadi dihancur-hancurin aja begini.
Jadi selama undang-undang kekuasaan kehakimannya berlaku.
Kita masih mengkaji secara mendalam.
Dan untuk uji coba Whoosh Experience dari tanggal 2 Oktober hingga tanggal 7 Oktober hari ini.
Keynesian ya, kita memakai Keynesian stimulus gitu ya, stimulus Keynesian kalau orang Indonesia.
Nah, perilaku ini kan dievaluasi terus.
Salah satunya Masjid Agung Al-Hikmah.
Tapi juga insentif itu diberikan tidak hanya kepada sektor atau kelompok tertentu.
Dan terpaksa mereka terus beraktivitas.
Ternyata banyak peluangnya justru lebih besar juga ya, kayak si Dede gitu kan.
Tapi tiba-tiba tuh begitu pandemi, semuanya mati dan terhenti.
Tapi bagaimana implementasinya untuk sehari-hari mereka.
Nggak tahan begitu liburan sekolah.
Sesuatu yang saya ya percaya.
Pemilihan bahan-bahan fresh dari pasar lokal membuat sayur asemnya pun terasa segar di tenggorokan.
Kedalaman 1 hingga 3 meter.
Dan memang untuk kondisi jalannya sudah bagus, terdapat dua jalur di sini.
Manik-manik cantik untuk dijadikan gantungan kunci.
Nah ini pas SMA ke college, kan biasanya kalau udah ikut PON banyak lah college-college yang apalagi di Jakarta ya.
Ya, empat orang serumah di Kalideres, Jakarta Barat meninggal dunia.
Karena seolah-olah kayak pemerintah memang cenderung lebih memberikan keluasaan.
Udah sangat lemas, kemudian udah nggak bisa masuk makanan.
Persiapan serupa juga dilakukan oleh para ibu lainnya ketika memasuki masa liburan.
Tahun 2012 tentang pengadaan tanah.
Sebelum diresmikannya Tol Cipali pada tahun 2015 lalu,
Oh gitu, gak maksud tapi anjing.
Karena di negara lain, misalnya di Tiongkok sendiri.
Ya, biasanya kita memperkenalkan budaya kita.
Dalam sepak bola ada teknis non teknis.
Tapi tantangannya mungkin saat ini masih proses ke sana berarti Pak ya?
Kenapa sih nggak melakukan terobosan, belum ada.
Kalau lu nggak setuju berarti lu percaya Nikita lebih clutch dibanding Leonita.
Relawan semua tetap kita jaga silaturahmi, jaga semangat.
Nah, Vina, kita tahu nih orang Indonesia memang hobinya tuh ngumpul, silaturahmi.
Misalkan di kerjaan kan pasti duduk depan komputer gitu-gitu kan, apa gimana?
Jadi sehingga kita bisa ada di tim juga gitu kan.
Eits, tidak hanya itu loh.
Ternyata tidak dibayar sesuai dengan kesepakatan.
Lebih dari 180 desa devisa.
Terus dia cuma bilang kayak, "Oh, I just like basketball, it's just my hobby."
Rapi dan AC tiap hari gitu loh.
Indonesia ini kita negara besar, bos.
Menggabungkan dua keilmuan yang berbeda gitu.
Enggak, gue dari SD, SMP, SMA gue beda sekolah.
Moderna, Pfizer, dan Sputnik asal Rusia.
Supaya kebagian, usahakan datang sebelum pukul 5 sore ya.
Nah, pada saat ini terjadi terus-menerus.
Yang pertama itu adalah kalau ada kecelakaan truk, itu selalu supir menjadi tersangka.
The most important purpose of the packaging is to protect the product.
Pertanyaan kecil hingga keputusan besar Bunga utarakan.
Kalau Vanessa nih berarti waktu itu sempat ketemu Jalen Brown ya yang di Jakarta?
Selain itu, ada sekitar 65 taman bacaan yang dikelola secara swadaya oleh masyarakat.
Keempat, kendaraan yang mengangkut pimpinan lembaga negara Republik Indonesia.
Salah satu produsen kerupuk mie goreng pasir yang masih tetap eksis adalah Sarini.
Yang sepertinya ingin nostalgia ya dengan masa kecilnya.
Pola kesibukan sehari-hari di bulan Ramadan ini juga menjadi salah satu algoritma.
Pemberian THR dengan tepat waktu ini.
Praktik menguruk tanah ini dilakukan di tempat pengelolaan sampah terpadu TPST milik DKI Jakarta di Bantar Gebang, Bekasi.
Emang kayak gitu. Lu kalau podcast sama dia lu pasti ngakak-ngakak sumpah dah.
Sementara kita masih ragu kalau benar-benar kita P.
Manfaat daripada PLTS ini. Beragam topik menjadi bahasan dalam pertemuan warga, termasuk pemeliharaan.
Sambil latih keseimbangan juga.
Dipastikan akan ada pilpres.
Maksud saya di tahun itu pertama kali dia nongol itu.
Gue pernah liat Arigi itu pas dia tanding popwil di
Apa itu memikir alamnya rusak.
Tapi kekuatan tim secara keseluruhan saja.
Itu kan bagian dari upaya cek ya.
Juana mengungkap karyanya tersebut diawali dari hobi dan memanfaatkan limbah otomotif yang banyak terbuang.
Dari tadi hancur terus, sekarang berhasil.
Untuk sarapan itu kan harusnya porsi kecil ya, bukan yang berat-berat.
Ini yang sambungan, ini yang biasa.
Dan sekarang berjalan seri 4 di Bali yang juga ada masa jeda.
Yang tergerak di bidang sosial yang sebegitunya gitu.
Bubble-nya itu yang tidak berjalan secara ketat.
Nah, dua makanan favorit ini harus diselamatkan dulu.
Dan pada siang hari ini juga kita bisa lihat bahwa cuaca tampak tidak begitu panas terik.
Emas juga bisa menjadi pilihan utama karena emas merupakan aset safe haven.
Buat bumbu halusnya, setelah itu campurkan tempe dan kelapa yang telah diparut.
Serta adonan kacang merah sebagai isiannya.
Ada Aldous dia. Oh, the oldest, oke. Ya, ya. Oke.
Selamat malam, salam sepak bola.
Bayangkan harus berapa banyak warga yang sama sekali.
Baik itu untuk isolasi maupun untuk kasus kasus intensif itu sudah 80 sampai 100%.
Dan di saat pengungsian sudah terhitung semua.
Dari pemerintah tidak hanya Kementerian Ketenagakerjaan, tapi juga dari kementerian lain.
Itu kalau lu denger sendiri itu jadi beban buat lu gak sih?
Cuman kalau buat jadi profesional di golf sih kayaknya gue belum tertarik gitu.
Dan itu tidak diketahui apakah staf atau petugas medis atau juga pengungsi yang memang tidak mau meninggalkan rumah sakit.
Dan iring-iringan tersebut berhenti persis di pertigaan dan
Cari komplit satu dua tempat kan bisa lah.
Ini kan sasaran antara dan menjaga.
Melainkan hanya dipakai sebagai bawahan atau lancaran.
Dengan membayar sesuai dengan jam dia bekerja.
Sekolah keren dan gampang. Pokoknya banyak deh. Nanti masuk TV, bisa membanggain orang tua.
Target sasarannya adalah mematikan dan membunuh.
Sebetulnya kita sudah berjalan dengan baik sebetulnya dengan penerapan kelas yang ada itu.
Rikab atau orang yang tidak punya hak mengatur dirinya sendiri dan dijanjikan oleh tuannya bisa merdeka kalau ia bisa menebus dirinya.
Aktivitas Mulyono jelas bertentangan dengan aturan adat mengenai pendidikan.
Ada peneliti Indonesian Corruption Watch atau ICW, yaitu Kurnia Ramadana.
Untuk menghubungi pihak Korlantas Polri serta Dirlantas Polda Metro Jaya.
Atau push up terus baru lari.
Dan saya ingin Renata menjadi yang terbaik juga.
Program PLTH akhirnya bisa menyuplai kebutuhan warga Dusun Bondan.
Misalnya area ring 1 atau di wilayah konflik.
Oh, ini temennya Vincent, teman kita barengan soalnya. Oh, tuh kakak lu itu. Guru sekolah minggu lu. Iya.
Yang dinilai akan mengancam kebebasan pers.
Dan juga ada fenomena cram school gitu ya.
Fulus. Salah satunya adalah ini dia, kue sus. Bertahan sejak tahun 69 sampai sekarang.
Misalnya nanti musim ini ada ikan ini.
Cuman itu aja cara nembaknya itu cara nembak yang gak pernah aku lakuin sepanjang aku bermain basket. Iya, balik.
Pede sih, pede-pede aja sih. Maksudnya kan, apa ya, kita juga udah pernah sparring.
Terus pola makan yang akan ikut menjadi baik.
Iren Sinta Febriana mengatakan,
Apa sih yang sedang berlangsung pada dirinya? Mungkin bisa bicara mengenai.
Berjalan secara transparan, kemudian objektif, dan juga akuntabel.
Di hari yang sama, Kapolri Jenderal Listyo Sigit Prabowo membentuk tim khusus.
Iya, ini kalau kita bicara mengenai alasan pemerintah ya tadi salah satunya pasti kita bicara mengenai.
Terkait sistem transportasi di Indonesia.
Baku terdapat di kawasan Marga Cinta Kota Bandung.
Saya rasa sih meskipun tetap itu menjadi pelanggaran adat.
Nah, oleh karena kita ini istilahnya OEM business ya.
Karena sering kali korupsi juga dilakukan oleh lembaga penegak hukum itu sendiri gitu.
Dari data Kementerian Lingkungan Hidup dan Kehutanan atau
Pastu mengakui bahan bakar organik ini jauh lebih ramah lingkungan dibandingkan batu bara.
Ini karena kalau tidak terlatih, apa pun yang dilakukan itu akan bisa membahayakan.
Untuk membuat sebuah busur panah perlu kesabaran dan ketelitian.
Gambus merupakan salah satu alat musik tradisional Kepulauan Riau.
Alhamdulillah, Mas Suri, kalau dari catatan cnnindonesia.com, siapa saja sudah tegas mengatakan oposisi jika nantinya Prabowo menang?
Cuman gue waktu itu gak bisa, gue lanjutin 2 tahun.
Untuk itulah, Cepi Nugraha warga desa Ibun, Kecamatan Ibun.
Udah sampai situ selesai jam 3 kan.
Bahwa mereka juga ingin melanjutkan pemerintahan Pak Jokowi.
Ine ikhlas membersamai Eis untuk mendidik anak-anak di sekitar Yayasan Banati.
Kemudian untuk meredakan rasa nyeri, untuk obat pasca operasi.
Nggak bisa prediksi apa saja yang bisa dilakukan oleh AI.
Tapi kalau modus seperti ini menurut saya nggak perlu ada malware, si pelaku tetap bisa mendapatkan akses data si korban.
Memang sama-sama mempunyai pandangan-pandangan yang sangat baik.
Berarti kan ada anggaran yang ingin disiapkan atau direncanakan.
Kan yang harus turun tenaga kesehatan.
Kalau menurut saya penghargaan yang saya dapatkan itu.
Kalau sudah ada dorongan dari berbagai pihak.
Om Swastiastu, Namo Buddhaya, Salam Kebajikan.
Yaitu masih belum kontaknya.
DBON itu juga bukan kitab suci ya gitu.
Lebih multiguna, tapi tetap nyaman.
Tahu kukus, dan jus jeruk tanpa pemanis buatan untuk asupan vitamin C.
Junior NBA yang kemarin-kemarin yang ke Shanghai doang, itu cuma bisa sekali.
Empat panel surya. Perawatan dan pengelolaannya pun telah dipercayakan pada warga.
Karena akan disumbangkan untuk rumah ibadah baik Kristen maupun Islam.
We definitely know we're exposed every day. We
Baik, tadi kita ikuti bersama konferensi pers yang digelar oleh Menteri Pertahanan Prabowo Subianto.
Karena banyak orang yang tertarik dengan sepak bola.
Nah itu sebelumnya kalau pembasket pembasket kebanyakan kan langsung nekunin basketnya gitu.
Kalau ini enak nih.
Nah, itu dilakukan oleh teman sejawat, dokter kardiologi.
Ya, berarti dalam waktu dekat belum ada. Lalu seandainya memang satu nama ini sudah dipastikan menjadi pilihan Presiden Jokowi, mungkin nanti dinamikanya lebih kepada bagaimana matra di kasa.
Nah, dari sebuah kitab yang berjudul Senung Pencau atau Kitab Obat Senung.
Jadi Anda melihat memang kalau kemudian penerapan PPKM mikro atau mikro lockdown.

Kalau di atas kertas, seperti apa prediksi dari pertandingan kualifikasi ini, Bung Towel?
Terus apa kamu nggak takut misalkan kena sengatan gitu?
Anggapan yang salah. Artinya kita tahu.
Nah, kalau tadi Angga sudah praktek membuat kue mochi,
Jadi ada batang besi yang bisa mencantel si mangganya.
Ini masih harus didiskusikan lebih lanjut.
Dan kita sudah kami buktikan dengan adanya penerbangan umroh beberapa kali.
Dan tentu saja dari segi substansi tidak ada masalah.
Terkait dengan rencana untuk menaikkan suku bunga meskipun Bapak katakan kebijakannya boleh jadi akan di hold sampai November mendatang.
Pada 2004, Kementerian Kesehatan merumuskan 7 syarat jamban sehat.
Yang berbasis dengan tujuan untuk menjaga likuiditas tadi.
Sementara di Ciamis, Jawa Barat, sejumlah remaja jadi korban perampasan ponsel saat bermain game di pinggir jalan.
Akan menjadi pekerja, lapangan pekerjaan.
Desa Devisa ini kalau misalnya mau.
Kita menjamin masyarakat tidak perlu khawatir.
Jadi saat ini kita yang ready atau tersedia ada 500 untuk orang.
Umum untuk para pelaku usaha.
Itu sangat berpengaruh terhadap kepastian mereka berinvestasi misalnya di lokasi IKN.

Dianut dalam riset seperti.
Mulai dari penutupan sejumlah PLTU, pemberlakuan WFH, hingga mengimbau masyarakat untuk kembali menggunakan masker.
Itu ada di persidangan pokok perkara di Pengadilan Tindak Pidana Korupsi Jakarta.
Ini kita kali ini nggak setuju atau nggak setuju dulu ya, Bo ya.
Tidak mudah untuk mengawasi.
Sehat untuk warganya. Tahun lalu, sekitar 30 kepala keluarga.
Setelah meninjau kondisi Simpang Jomin, kami melanjutkan perjalanan di jalur Pantura.
Ini kan kalau kita lihat perjalanan multipartaisme ekstrim di Indonesia, itu koalisi tidak dibangun berdasarkan basis ideologi lagi gitu.
Presiden Joko Widodo lagi-lagi mengungkap alasan pentingnya pindah ibu kota.
Terjadi penularan. Lantas, adakah tindakan preventif yang dapat dilakukan agar hewan peliharaan di rumah
2.7%. Ms Savage memberikan lebih banyak wawasan tentang makna di balik tawaran pasar default itu.
Yo, ah, lama yo.
Jadi dia sukses di kuliahnya.
Kenapa nih bisa ibu rumah tangga malah yang terkena gaya hidup?
Ayo semangat Pak, kita jalan lagi berarti ya depan.
Upayakan sahur mendekati waktu imsak.
Lokasi yang jauh dari mana-mana.
Ya dulu kan zamannya kalau masuk koran bola aja paling seneng.
Gue tuh bener kayak orang-orang first graduate yang nyoba nge-apply kerja.
Sekarang kan kalau kita jumlahkan komposisinya kekuatan koalisinya Pak Prabowo itu 45.
Kalau saya kan cuma hanya itu nggak sekolah sih.
Iya, iya. Ya kan? Sebelumnya, tapi memang SPH basketnya juga bagus ya. Tapi James sempat kepikiran untuk mau main di
Jadi ya ini ada kesulitan tersendiri bagi teman-teman di bawah gitu.
Yang sebaiknya bisa dilatih untuk berpuasa.
Buset, kami tidak bisa begitu mendengar suara Anda.
Kenapa? Karena sebetulnya kan.
Mama saya juga kuliah di Amrik, jadi mereka udah biasa ngomong bahasa Inggris.
Tapi lagi-lagi saya membuka ruang sangat sempit untuk ada pengecualian karena tadi spektrumnya seperti itu.
Kabarnya baik, kita baru selesai terawih di sini.
Para pengunjung, terutama yang senang berfoto,
Untuk seratnya sendiri, dia itu bermanfaat bagi pencernaan.
Menurut aku itu ya mujizat lah bisa kayak gitu.
Sepi atau lu culture shock pas pindah ke Tangerang gitu, ke Jakarta?
Dan kemudian ini yang dinegosiasikan.
Kemudian kalau kita juga ingat tahun 2020 para simpatisan K-pop itu memboikot Presiden Donald Trump.
Jadi maksudnya ini bisa menjadi sesuatu yang sangat dalam dan sangat berarti.
Terhadap kebaya yang menjadi warisan budaya tak benda di Asia Tenggara.
Masih belum tergantikan ya oleh pertemuan-pertemuan secara virtual.
Nah, ini masih akan menunggu.
Saya lihat ternyata ada seperti kabut-kabut gitu.
Pemilik angkringan sedikit direnovasi dengan memadukan cita rasa masakan khas Jawa.
Tidak produktif, tidak besar gitu kan. Ya.
Di sini dulu pohon kelapa so banyak ini.
Jadi kalau dia comeback tahun ini di Louvre, gimana kok?
Le Mayor mengenalkan keindahan Pantai Sanur dan kehidupan masyarakat Bali melalui puluhan lukisannya.
Sehingga dapat beresiko memicu produksi asam lambung.
Lalu juga menjadi daya saing juga untuk para petani-petani muda kan.
Tapi jadi interview sama orang tua kan, terus gue bilang ke nyokap gue kalau misalnya nggak 100% mending nggak usah.
Dari TPSLN atau Kedubes dan juga Konsulat Jenderal atau Konjen akan bisa mencoblos.
Kebutuhan reklamasi di tanah air ini ada beberapa titik yang lumayan cukup banyak.
Tapi di sisi lain juga kita tahu bahwa tantangan yang cukup banyak terlebih lagi karena kasus terus menurun.
Nah, iya gue lebih gitu, iya.
Karena ada perpu dan lain-lain.
Ada beberapa tips biar nggak terlalu banyak kemakan minyaknya nih.
Diletakkan di atas bara api. Ayam dimasukkan ke kuali tanah liat yang sudah dipanaskan dengan.
Lain juga sebagai pahlawan.
Tergantung yang milihnya sih. Oke.
Kalau misalnya Putri Candrawati tidak ditahan,
Tetapi juga tidak bisa melupakan manusia yang hidup di sekitar kita.
Silat Minangkabau sendiri banyak jenisnya.
Ami jadiin itu sebagai motivasi gitu loh.
Sangat besar tuh ya untuk pertumbuhan di industri asuransi.
Terutama obligasi jangka panjang ya sebagai pilihan.
Menjual ikan hias air tawar beserta akuarium dan hiasannya.
Jelas ada yang salah pada puasa yang mereka jalani.
Yang memiliki fungsi untuk memberikan tanda batas antara lintasan utama dengan sisi yang paling luar, yaitu gravel yang berisikan batu-batu.
Dan itu sudah menjadi lumrah bagi warga Jakarta.
Tiga saya masuk jadi pecah empat, ya kan gitu.
Tapi kita ingin punya TNI yang handal.
Nah, terus kepada masyarakat sebetulnya bank sudah.
Dia itu orangnya bener-bener present, tau nggak?
Aku nggak mau punya tabungan gitu, nggak bisa.
Sejumlah buruh di kota-kota besar termasuk Jakarta.
Di bawah perintah penahanan preventif.
Karena kecuali mungkin ada penugasan dari pemerintah, ada dana dari pemerintah yang digunakan untuk itu.
Makanan juga murah gitu kan.
Apakah ada kejutan yang terjadi pada hari ini?
Kemudian juga menyebarkan pandangannya kepada para penggemarnya.
Isu diskriminasi sangat personal bagi Muharyati.
Yang melibatkan 722 peserta.
Mattias Philipsson adalah CEO daur ulang plastik Swedia.
Ini nanti terkait dengan pembagian kuenya bagaimana pembagian jabatan?
Atau perompak pada waktu itu.
Platform-platform yang biasa kita akses juga.
Dan di situ harusnya ada kuotanya, begitu.
Kan ini kan catatan soal MK ini kan sebenarnya bukan untuk menggugat lagi MK.
Sehingga kita di sini perlu menjaga alokasi yang proporsional.
Arsitek-arsitek ataupun tokoh-tokoh militer yang
Emang apa sih Mas yang unik yang bikin orang rame?
Di sana ada lagi pemilahan selanjutnya nih. Ternyata botol-botol plastik ini harus dipilah.
Mendorong bahwa pelaku UMKM yang ada di ya dua platform tersebut.
2 tahun sebelum kita sudah melakukan kerja-kerja untuk tujuan pemenangan.
Jembatan gitu. Misalnya kita mau.
Untuk ke pulau saja nih kita bisa naik speedboat 25 menit.
Tarantula tidak membutuhkan perawatan khusus.
Melalui rapat, kesimpulan rapat kerja di Komisi 8 DPR RI.
Para pelaku usaha itu bisa mendunia gitu.
Polemik kenaikan uang kuliah tunggal di sejumlah universitas masih terus bergulir meski sejumlah audiensi telah berjalan namun belum bisa menyelesaikan akar masalah yang dianggap berasal dari adanya Permendikbud nomor 2 2020.
Sementara stoknya di bawah dari target nih Pak.
Karena Pak Prabowo kan kalau pidato di internal kan begitu ya.
Pantai Sanur terletak di sebelah timur kota Denpasar.
Sehingga perlu kita perjuangkan supaya upahnya naik sesuai dengan produktivitas si pekerja.
Pastinya ya, anggaran dari Kementerian PUPR.
Makanya lu sampai sekarang pun lebih lancar Inggris lu dibanding Indonesia ya?
Ya, saat ini kita sudah berada di tingkatan pertama dari air terjun Sarasah Murai.
Karena kita juga tahu ya, pemerintah juga memang sudah beritikat baik.
Nah, kalau dari kacamatanya Mas Arya ini gimana?
Di Pantai Karanghawu Cisolok, Kabupaten Sukabumi.
Oke, apa saja yang sudah diambil.
Ya, kalau ekspektasi tentunya yang jelas kita berharap kalau Thomas Cup bisa.
Dan juga angin, desa tersebut akhirnya bisa terang sehingga anak-anak juga bisa belajar ya di malam hari.
Dan ini setiap tahun itu pasti berulang gitu kan.
Selain meminta maaf, penjual juga akan mengembalikan selisih harga bayar.
Of course. The Karena makanan Italia itu kalau nggak ada tomato Nggak bisa. nggak bisa makan.
I suppose Asmalibrasi bukan lagu pertama yang kalian ciptakan, betul?
Dimulai dari ice breaking untuk mencairkan suasana.
Saya pun sudah mendatangi pabrik PT Alam Sinar.
Kalau masih itu juga nanti teknisnya ada pengawas.
Penelitian berjudul Studi Khasiat Kurma untuk Menghilangkan Racun.
Sekarang ya di Istora ditonton orang, ya bedanya di situ aja.
Deretan toko yang memamerkan ragam batik menghiasi jalan masuk desa Trusmi.
Ini biasanya ya kalau PNS setelah masuk kantor ada semacam acara halal bihalal.
Saya kritis apa adanya. Jadi kayak